Polisi Resort Kepulauan Seribu menemukan 5 jasad anak buah kapal.
Di dalam sebuah kapal ikan di tengah perairan Kepulauan Seribu.
Penemuan ini terungkap saat polisi sedang melakukan operasi justisi.
Di kawasan Kepulauan Seribu Kamis kemarin.
Saat dilakukan pemeriksaan, para ABK kapal ikan KM Starindo Jaya Maju 6.
Menginformasikan ada 5 jenazah ABK yang disimpan di dalam ruang pendingin kapal.
Dugaan sementara kelima ABK yang tewas ini karena mengonsumsi minuman keras oplosan.
Sementara itu hingga Jumat siang, 6 orang ABK KM Starindo Jaya Maju.
Masih dimintai keterangan di kantor perwakilan Polres Kepulauan Seribu.
Di Kalibaru, Jakarta Utara.
Di dalam pemeriksaan mereka menyatakan bahwa teman mereka yang meninggal.
Menurut keterangan sementara para ABK, keberadaan 5 jenazah.
Di dalam ruang pendingin itu sudah selama 12 hari.
Saat itu, kapal ikan berbobot 135 gross tonnage sedang melaut mencari ikan.
Di perairan Samudra Hindia berangkat pada awal Juli 2022.
Petugas mencurigai jumlah ABK yang hanya 38 orang.
Sementara data di manifest kapal tercatat 43 orang.
Hingga saat ini, polisi juga menyita beberapa barang bukti.
Di antaranya kapal dan sejumlah botol berisi alkohol.